Kepala Badan Reserse Kriminal Mabes Polri, Komjen Polisi Anang Iskandar siap memasuki masa pensiun.
Jenderal Bintang 3 ini berharap ada polisi yang memiliki spesialisasi reserse sebagai penggantinya.
Saya sudah mempersiapkan diri untuk pensiun dan kita tinggal nunggu kapan DR penggantinya datang.
Menurut Bapak sosok yang tepat untuk pengganti Bapak seperti apa, Pak?
Saya kira mereka yang punya kemampuan bidang reserse, jadi ada spesialis reserse, saya kira kalau pangkatnya bintang 2 ya kan, atau bintang 3, saya kira itu merupakan yang pas.